Kejuaraan BNI Sirkuit Nasional A 2023 memasuki hari keempat pada Kamis 9 Februari.
Pada hari keempat ini, pertandingan digelar di dua gor di Kota Bandung, Jawa Barat.
Hari ini total sekitar 190 pertandingan BNI Sirkuit Nasional A 2023 akan berlangsung di dua gor.
Pertandingan untuk nomor ganda campuran saat ini sedang memperebutkan posisi 16 besar.
Sedangkan untuk kategori tunggal memperebutkan posisi 8 besar.